Rafa, Mami mau minta tolong ya.
Tolong beliin martabak yang di dekat Taman Tea yang biasa kita beli.
Adam kalau urusan makanan aja paling cepet.
Ya udah, tapi temenin Rafa ya.
Joget atuh kalau.
Pasti ular tuh yang kita lihat kemarin.
Aduh, tuyul lagi, tuyul lagi.
Paling juga dia naruh sembarangan atau nggak jatuh di jalan juga.
Gak mungkin lah ada tuyul.
Tapi aku yakin banget, Kak.
Ini pasti kerjaannya tuyul.
Soalnya semalam aku lihat tuyul masuk ke rumah Om Deddy.
Jangan berisik.
Nanti kalau ada yang denger bisa ribut lagi.
Lagi kan kita nggak punya bukti.
Iya, aku juga nggak percaya kalau di situ ada tuyul.
Bener, Kak, aku gak bohong.
Kali Kak Bella harus ikut aku.
Buktiin kalau ada tuyul atau enggak di rumah Om Deddy.
Kalau tuyulnya nggak ada, kamu nggak boleh ngomongin tuyul lagi.
Jadi benar ya?
Selama ini itu Bang Deddy pelihara tuyul.
Tuh kan benar apa yang aku bilang.
Eh, siapa tuh di luar?
Tolong ya, Bu Ranti.
Anaknya tolong diajarin sopan santun.
Main ke rumah saya selagu-lagunya aja.
Iya, Pak Deddy.
Namanya juga anak-anak atuh rasa pengen taunya teh gede pisan.
Tapi gini aja, pokoknya mulai sekarang.
Dan ngatur anak anak lebih tegas lagi.
Kitu we nya, bener tuh?
Tapi mah, kami semua lihat sendiri kok.
Kalau di rumah Om Deddy ada tuyul.
Iya, Tante. Tadi aku juga lihat kok.
Ke rumah Pak Deddy aja.
Rumah saya?
Kalau emang nggak bener kan Pak Deddy mah nggak usah takut.
Siapa yang takut? Ayo.
Wah, mau rame-rame gini mah saya harus ikut sebagai RT ya kan?
Supaya jadi taksi.
Taksi kumaha sih?
Ya udah, tapi Pak Rete jangan bikin ribet ya.
Awas, jangan ketakutan di sana.
Enggak lah, enak aja.
Diperiksa. Monggo, Bu Ranti. Sok, Pak.
Nggak bakalan ada dah.
Pokoknya Mami bener-bener gak kepengen lagi ngedenger yang namanya tuyul-tuyulan.
Kan kita sekarang udah ngecek sendiri.
Ke rumahnya Pak Deddy.
Udah gak ada apa-apa di sini mah.
Saya kerja mangpuluh-puluh tahun.
Asa belum bisa dah.
Belum mampu beli seperti ini.
Punya furniture bagus, TV mewah.
Rumah juga, waduh, full AC gini.
Ih, kumaha sih caranya?
Tipsnya apa gitu, Pak Deddy?
Dari zaman batu masih empuk, Pak RT.
Ini rumus kagak berubah.
Kita manusia cuma harus ikhtiar sama doa.
Udah itu doang.
Udah cuman itu aja.
Iya, itu aja mau apaan lagi?
Mami mau minta tolong ya.
Tolong beliin martabak yang di dekat Taman Tea.
Yang biasa kita beli, tahu kan?
Kalau urusan makanan aja paling cepet.
Ya udah, tapi temenin Rafa ya.
Nggak.
Atuh kalau asik.
Asik, asik, asik, asik, asik.
Udah, ntar tukang martabaknya keburu tutup.
Cepetan, hati-hati uangnya jangan sampai jatuh ya.
Dituntun Rafanya, Adam.
Untuk ikut siskamling.
Maklum kan kalau sekarang itu kan lagi digalakan sekali karena ada isu tuyul.
Aduh, Pak Rete, saya teh nggak bisa.
Jadwal saya lagi sibuk banget.
Lagian kan udah ketahuan siapa aja yang tugas malam ini.
Bu Ranti, kapan lagi kita begadang sampai pagi ditemenin sama Hamis Daud?
Hmm, pantesan pengen jemput Raisa ya, mau ditemenin.
Aduh, Raisa susah nolak kalau gitu mah.
yaudah gak jadilah kalau gitu

suara pulang apa reminded

allah semuanya berubah
Iya ya, kenapa ke kuburan?
Perasaan aku gak enak nih, Kak.
Itu kan Om Deddy.
Ngapain Om Deddy ke kuburan?
Kak Adam, tangan kakakku dingin.
Tangan kamu juga.
Lepasin, lepasin, lepasin, lepasin, lepasin, lepasin, tolong, tolong, tolong, mami, mami.
Ada tuyul.
Bu Ranti, dia ngalir ke kita.
Udah tahu, ini lagi saya liatin.
Mami jangan tinggalin aku.
Di sini aja.
Rafa takut, Mi. Jangan tinggalin aku.
Jangan tinggalkan kita. Kalau kamu digorewek gimana?
Saya mah yakin itu mah bukan tuyul, Pak Rete.

Kayaknya anak kecil deh.
Si Bu Ranti jelas-jelas gitu lihat tuh.
Bolenang, botak, putih.
Naon deui kalau bukan tuyul.
Bisa aja emang anaknya putih, mana larinya cepet pisan deh.
Adam, kamu kentut ya?
Ah, nggak mungkin lah.
Adam tuh gak kentut.
Cuman keluarga sama isinya.
Baunya nggak seberapa, cuman pedas di mata kalau di.
Udah jangan bercanda aja. Ayo Pak Rete kita pulang.
bilangnya kayak kentut